Kamis siang, lantai 5 gedung Ditjen Imigrasi Kementerian Hukum dan HAM.
Di Jalan Rasuna Said Setiabudi, Kuningan, Jakarta Selatan terbakar.
Pemadam kebakaran dan sejumlah petugas keamanan gedung memadamkan api.
yang disertai kepulan asap.
Ratusan pegawai atau aparatur sipil negara Kementerian Hukum dan HAM.
Berhamburan keluar dari kantor untuk menyelamatkan diri.
Mereka berkumpul di halaman sambil menunggu proses pemadaman.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Namun seorang pegawai dilaporkan terluka ringan saat berusaha memadamkan api.
Sementara itu, 20 tahanan warga asing dari imigrasi yang ditahan di lokasi.
Dievakuasi ke rumah detensi imigrasi Kalideres, Jakarta Barat.
Petugas damkar mengerahkan 26 unit mobil pemadam dari Jakarta Selatan,
Jakarta Pusat, dan Jakarta Barat dengan total personil 100 lebih.
Kemudian kami luncurkan sekitar 26 unit dan personelnya sekitar 130 personil.
Alhamdulillah 30 menit pertama bisa kita kuasai dan kita lakukan pendinginan.
Dan pemblokiran supaya api tidak menjalar ke lantai-lantai atas atau bawahnya seperti itu.
Petugas damkar menduga kebakaran.
Terjadi karena korsleting.
Tim Liputan CNN Indonesia.